Oh, sofa ada. Itu di dalam.
Kan kemarin habis beli sofa baru.
Cuman posisinya belum sreg.
Ya. Yuk, yuk, lihat yuk. Siap, Kang.
Makasih ya, Kang.
Kok jalan kaki, Kang? Motornya teh ke mana?
Motornya diservis.
Mau berangkat dulu.
Si Neng bajunya kok kayak gitu?
Diganti atuh malu.
Yang bersih ada di lemari.
Sempit, Bapak, nggak enak makainya.
Nggak cuma satu, Neng.
Iya, Febri tahu nggak cuma satu bajunya.
Tapi satu ukuran.
Ini juga sepatunya udah robek.
Ini Bapak nggak percaya.
Nih, lihat nih tuh.
Anak bapak udah besar.
Ya udah, nanti habis ngecek ATM.
Bapak sekalian beliin yang baru. Ya.
Awas ya kalau nggak dibeliin, Pak.
Tangan Bapak bau banget bawang.
Rumahnya tuh gede.
Perabotannya juga mewah-mewah.
Katanya ya, dia mau beli mobil.
Nggak cuma satu, belinya teh dua.
Satu buat si Dadangnya sendiri.
Satu lagi buat si.

Bayangin, kurs.
Itu.
Setiap tahun itu semakin tinggi.
Tahun depan bisa-bisa satu real itu.
Bisalah beli satu rumah di sini.
Gaji di Arab teh pakai real teh.
Lah ya iya atuh Kom pake real.
Kalau misalnya gaji kamu tuh di sana pakai real?
Kalau setiap tahun itu harga real itu tinggi, naik.
Naik terus, naik, naik, naik terus.
Pantesan Kang Dadang teh makin kaya ya teh.
Itu maksud Teteh juga.
Eh, sekarang aja gajinya dia itu 6 juta.
Tahun depan kalau realnya semakin tinggi bisa 15 juta.
Sebulan kok, sebulan. 15.
Juta, Teh.
Juta teh kerja 2 bulan juga udah bisa beli macem-macem atuh teh.
Apalagi 5 tahun, Kom.
Aduh, itu kasur kamu di rumah mah isinya udah bukan kapuk lagi.
Isinya duit, tau nggak cek?
Orang Arab mah fulus, ngerti tak fulus?
Kum, buruan atuh, Kum.
Ieu teh ATM.
Doi, ini lagi serius. Ini masalah kehidupan.
Udah dikirim apa belum gitu?
Ya ini serius, Ceng.
Serius dari Hongkong?
Ah, Tang, cepetan, Tang. Cepetan.
hah dikirim aja
Kiriman dari istri.
Eh, Doi. Kiriman dari istrinya si Akum belum ada, belum nyampe.
Kok dibilang alhamdulillah?
San, nanti kalau ada penumpang buat saya ya.
Dari tadi teh saya belum dapat penumpang, eh.
Rezeki gak akan ke mana atuh, Kos.
San, itu Sasan, perempuan mana cantik tuh.
Rezeki mah udah ada yang ngatur, Hasan.
Tuh kan bener apa kata saya, rezeki mah udah ada yang ngatur, Koswara.
Pakai mongkok sih ah.
Kasian si Akum, nggak biasa-biasanya istrinya telat kirim uang.
Kasian si Akum, nggak biasa-biasanya istrinya telat kirim.
Iya.

mungkin karena istri saya kirim uangnya terlalu banyak
Mungkin karena istri saya kirim uangnya terlalu besar.

Si Akum ditunda dulu sama si Bang.
Ah, kiriman dari istri saya ada.
Ya.
Kasus kamu mah, Doi. Kiriman dari istri kamu terlalu kecil, Bang. Kasihan sama kamu.
Gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang.
Ku tahu maksud dirimu.
Diam-diam.
Kenapa si Dadang pindah ke rumah sini?
Eh, kamu mah nanya dijawab sendiri.
Ya iya tuh, Doi. Kalau kita punya tetangga seperti si Dadang juga pasti kita usir, iya kan?
Ah, kamu mah doi. Kamu harusnya sepakat sama saya, kita kan teman, kita kan CS.
Saya juga kagum, Doi, sama rumah saya sendiri.
Rumahnya bagus atuh Kang Dadang eh.
Iya. Soalnya teh rumah yang dulu itu kecil. Mobil tuh nggak bisa masuk.
Kang Dadang mau beli mobil?
Kamu teh jangan diomongin begitu. Ah, nanti jadi riang.
Nanti saya takabur, terus jadi sombong.
Ini mah bis malam juga masuk atuh Kang Dadang.
Oh iya, kan kalau beli mobil nggak cuma satu, doi.
Ya udah kalau begitu saya masuk dulu ya.
Ini mau nyobain panci made in Jerman. Soalnya si Debbie mau makan ayam tulang lunak kayaknya.
Ayam tulang lunak bahasa Inggrisnya fried chicken, ceng.
Ayam tulang lunak bahasa Inggrisnya bukan fried chicken. Chicken melehoy.
Gitu. Kita gitu, kita gitu. Tuh, lihat tuh Doi. Katanya banyak duit, tapi tulang ayam buat anaknya.
Kalau saya mah tulang ayam buat kucing.
Kang Dadang, punten, mana sopana?
Oh, sofa ada. Itu di dalam. Oh.
Kan kemarin habis beli sofa baru. Cuman posisinya belum sreg.
Makasih ya, Kang.
Kok jalan kaki, Kang? Motornya teh ke mana?
Motornya diservis.
Sini, Neng, duduk dulu sebentar.
Neng punya uang 500 ribu?
Boro-boro buat bayar servis motor, Kang. Buat nambel panci juga tadi ngorek-ngorek lipetan baju.
Aduh, gimana tuh motor Akang? Kalau nggak ditebus, Akang nggak bisa ngojek atuh, Neng.
Coba aja Neng teh diizinin berangkat ke luar negeri.
Jangankan buat servis motor, Kang. Buat beli motor baru juga Neng bisa.
Lagian teh apa susahnya ngizinin Neng berangkat ke luar negeri?
Neng di sana kan juga kerja, Kang, buat masa depan kita. Bukannya buat main-main.
Neng, Akang ini kepala rumah tangga. Akang yang harus bertanggung jawab. Itu kodratnya.
Kang, Kang Dadang, Kang Aceng sama Kang Akum dan yang lain-lain juga gak pernah ngomongin Kodrat.
Ya nggak usah dibandingin sama mereka atuh, Neng.
Dunia mereka mah.
Sudah dunia terbalik, walaupun sedikit, walaupun nggak seberapa, yang penting Akang masih mampu.
Kita teh harus banyak ucap syukur.
Kita tuh emang udah banyak ngucapin syukur, Kang.
Syukurin nih pancinya bolong. Tuh syukurin genteng bocor.
Nah, sekarang syukurin motornya mogok.
Syukur, Neng, bukan syukurin.
Ya atuh alhamdulillah.